Ya, Presiden Korea Selatan Moon Jae-in tidak serta-merta datang dengan tangan kosong saat bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Ternyata dirinya membawa sebuah hadiah yang diyakini akan menjadi kado favorit untuk Kahiyang Ayu.
Kira-kira apa kadonya? Berikut informasinya untuk Anda.
Sehari setelah menggelar pesta pernikahan putrinya, Kahiyang Ayu,
Presiden Indonesia Joko Widodo kembali ke Jakarta untuk menyambut kunjungan kerja dari Presiden Korea Selatan Moon Jae-in pada hari Kamis.
Meski Presiden Moon Jae-in tidak datang ke pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution,
Dia memberikan hadiah berupa album dari salah satu bintang K-pop, yaitu EXO.
Dilansir dari laman berita Korea All K-pop, album yang menjadi kado untuk Kahiyang ini juga ditandatangani oleh para anggotanya.
Selain album EXO, Kahiyang juga mendapat hadiah berupa video ucapan selamat.
Atas pernikahannya dari salah satu anggota SHINee, Choi Min Ho.
Kahiyang memang menyukai K-pop dan telah beberapa kali menonton konser musisi Korea.
Bahkan ketika SHINee menggelar konser pada November 2016.
Kahiyang berkesempatan untuk bertemu langsung dengan salah satu anggotanya di belakang panggung.

lautan yang dau dan segini saya punya
ada gedacht ke untuk saya
kepala pengantin saya
gia ibu dalam hebat
banyaknya hal saling dipercaya
as apa boleh kalau aku manusia